Informasi terakhir, Pak, 91 orang menjadi korban tewas dalam ataupun pasca gempa yang terjadi di Lombok.
Perkembangannya hingga siang ini seperti apa, Pak?
Banyak sekali tim kita, baik dari pemerintah daerah maupun TNI, Polri, dan teman-teman dari Basarnas.
Yang sedang mencari dan menuntaskan evakuasi di kawasan-kawasan yang agak jauh.
Yang remote area seperti di bukit-bukit ya. Itu tahapannya.
Ada pun yang lain relatif sekarang sudah terlihat dan bisa didata, bisa ditangani.
Karena masyarakat rata-rata kumpul.
Di ruang terbuka yang kemudian dibuat tenda-tenda.
Kemudian di beberapa tempat utama yang merupakan konsentrasi dari masyarakat itu kita bangunkan tenda.
Kita tahu saat ini memang fokus utama adalah bagaimana penyelamatan korban-korban yang diduga masih berada di puing reruntuhan.
Gambarannya di lapangan seperti apa, Pak?
Karena kita media akses belum mendapatkan di lokasi-lokasi terjauh.
di beberapa titik
Di beberapa titik yang sempat disebutkan mengalami kerusakan cukup parah.
Ya, jadi tampaknya memang kerusakan sangat masif ya di daerah-daerah yang jauh.
Di beberapa dusun-dusun dan kampung-kampung di kawasan perbukitan.
Memang tampaknya sangat masif berdasarkan cerita dari saudara-saudara kami yang selamat dari tempat itu.
Tim pencari sedang berusaha dan mudah-mudahan bisa selesai hari ini.